Wah, ada kaleng biskuit nih. Ini isinya beneran biskuit atau bukan ya?
Tuh kan bukan, ternyata isinya adalah rengginang.
Pasti bukan saya aja kan yang suka terkecoh kayak gini.
Tapi ini rasanya bikin saya penasaran deh.
Gimana sih cara pembuatan rengginang ini?
Ikuti saya ya dalam segmen.
Sehari menjadi pengusaha atau perajin rengginang di Kota Bandung.
Si renyah gurih bernama rengginang ini merupakan camilan legendaris khas Jawa Barat.
Namun masyarakat Jawa Barat biasa menyebutnya dengan nama ranginang atau rangginang.
Bahan utama.
Pembuatan rengginang adalah beras ketan.
Oh ya, beras ketan dipilih karena memiliki tekstur lengket.
Sehingga mudah dibentuk daripada beras biasa.
Proses awal pembuatan rengginang adalah mencuci beras ketan hingga bersih.
Satu ember ini berisi 5 kg beras ketan.
Nah, jadi beras yang sudah dicuci tadi ini harus direndam semalaman.
Agar menghasilkan tekstur yang empuk dan nantinya rengginangnya akan berkualitas yang lebih baik.
Aduh, duh. Ini berat loh Teh ternyata.
Wah, nggak muat. Biar.
Saya dulu, saya dulu.
Oke, nah baru tetehnya simpan sini.
Yuk, yang satu lagi.
Selanjutnya, beras disaring di wadah anyaman untuk kemudian dikukus.
Beras ketan yang sudah kering dimasukkan ke dalam dandang yang sebelumnya sudah dipanaskan terlebih dahulu di atas api sedang.
Beras ketan dialasi kain pengukus agar nanti mudah diangkat.
Ketan dikukus sebanyak dua kali.
Pada pengukusan pertama, beras dikukus hingga setengah matang selama 20 menit.
Rasa ini merupakan modifikasi dari rengginang pada umumnya.
Dalam racikan ini ada daging ayam, bawang daun, dan penyedap rasa.
Oh ya, ayam yang dipakai ayam asli loh ya.
Supaya rasanya lebih kuat, enak, dan gurih.
Racikan bumbu selesai dibuat.
Saatnya memeriksa beras ketan yang tadi dikukus.
Ternyata butiran beras ketannya sudah lengket dan siap diangkat.
Ini gimana cara angkatnya, Kak?
Dikit ujungnya aja ininya.
Nah, gitu sok.
Yuk kita coba.
Dua, tiga.
Kukusan pertama sudah diangkat.
Ini waktunya memasukkan bumbu-bumbu hasil racikan tadi.
Tambahkan juga 5 gelas air dan saatnya mengaduk.
Bercampur daging ayam halus, irisan daun bawang dan penyedap rasa.
Menghasilkan aroma yang sungguh menggugah selera.
Saya jadi gagal fokus nih mengaduk adonan.
Nah, jadi cara mengaduknya ini juga nggak bisa sembarangan.
Tapi harus layer per layer ya.
Oh iya, sambil dioles seperti ini.
Oles diaduk.
Setelah semua racikan bumbu tercampur rata,
Beras ketannya kembali dimasukkan ke dalam dandang untuk proses pengukusan kedua.
Kali ini beras ketan harus benar-benar matang agar menghasilkan rengginang yang tahan lama.
Durasi pengukusan sama dengan pada pengukusan pertama.
Setelah matang, proses selanjutnya adalah proses mencetak.
Oh ya, biar tidak lengket, jangan lupa diberi minyak goreng ya.
Jadi dari tadi saya kira ini tuh harus dipadet-padet itu sampai padet.
Ternyata enggak ya, Kang.
Kalau dipadet-padetin gitu nanti hasil pas digorengnya juga nggak oke.
Kayak nggak ngembang gitu.
Jadi sebetulnya cuman ya cukup ditekan-tekan dikit aja.
Nggak usah sampai padat-padat seperti itu.
Kini saatnya menjemur rengginang ini.
Butuh waktu 2 sampai 3 hari agar rengginang kering merata.
Tapi kalau musim hujan, waktu jemur bisa molor hingga 5 hari.
Ini kenapa sih Kang harus dibolak-balik kayak gini kan?
Iya, soalnya biar bawahnya juga merata keringnya.
Jadi biar digorengnya ngembang dia.
Kalau sudah kering sempurna, barulah rengginang dikemas dengan ukuran 500 gram dan siap dijual ke seluruh Indonesia.
Tidak hanya yang mentah, saya juga mau menggoreng rengginang matang yang juga siap untuk dijual.
Sebelum menggoreng, pastikan minyak sudah dipanaskan.
Pastikan juga sudah memakai sarung tangan ya.
Agar tidak terkena cipratan minyak.
Wah, sepertinya saya terlalu lama memanaskan minyak.
Gosong ini, Beneran. Gosong.
Udah aja angkat. Angkat.
Nggak apa-apa ya.
Kecilin aja. Kecilin apinya.
Api sudah dikecilkan, artinya minyak sudah tidak sepanas tadi.
Saatnya kembali mencoba menggoreng rengginang.
Salah, balikin dulu. Balikin. Nah, gitu. Oh. Jadi.
nah kucing kucingnya gitu

ah dia kemana mana
Ya, gimana nyatuin dia?
Ya, gitu aja di tengah.
Enggak, ini mah udah mau kena.
Ini mah udah mau gosong.
Sayang, ini sama aja.
Ini aku siapin ini.
Daripada terus-terusan gosong, lebih baik saya serahkan saja deh pada yang sudah berpengalaman ya.
Bagian paling sulit adalah memastikan apakah rengginang sudah mengembang sempurna atau belum.
Belum lagi kekhawatiran terkena cipratan minyak seperti saya.
Akhirnya, setelah beberapa kali mencoba, saya bisa menggoreng rengginang dengan baik dan benar.
Aroma rengginang yang baru digoreng ini pun membuat saya tidak sabar mau mencicipi.
Dari tadi sudah ikuti semua proses pembuatan rengginang dari awal sampai akhir.
Ada sedikit asin-asinnya.
Ini bener-bener ngingetin saya nostalgia sama rumah saya di kampung halaman saya.
Jadi kalau lebaran atau hari raya ini biasanya ada rengginang.
Nah, kira-kira ada sejarah atau ada cerita apa sih di balik rengginang dan juga hari raya?
Ini dia informasinya.
Rengginang adalah camilan yang identik dengan hari raya.
Menurut Ketua Prodi Industri Manajemen Catering Universitas Pendidikan Indonesia, Dewi Turgarini.
Rengginang sudah ada sejak masa kerajaan Galuh Ciamis pada 1600-an.
Sejak dulu, rengginang menjadi camilan yang wajib ada dalam beberapa perayaan.
Sepitan atau hitanan ini ada di situs Kampung Adat Dukuh gitu ya.
Itu ada semacam sajennya gitu ya.
Semacam sajen dan kemudian bukan sajen, tapi dia bagi anak yang akan dikhitan itu akan membuat.
Rangginang yang ukurannya besar gitu ya.
Kemudian tahlilan, kemudian lebaran, ada juga upacara adat ngikis.
Misalin, Merlau, Hajat Bumi, Hajat Tujuh Sungai, Buku Tahun.
Itu ada sekitar 21 yang saya identifikasi.
Hingga kini, eksistensi rengginang masih terjaga.
Beragam inovasi rasa pun tercipta seperti keju, terasi, tenggiri, ayam bawang, balado, dan udang.
Nah, itu dia keseruan saya dalam sehari menjadi pengusaha atau perajin rengginang.
Sekarang ternyata rengginang sudah banyak inovasinya ya.
Dan tentunya ini bisa menjadi pilihan oleh-oleh ketika Anda berkunjung ke Kota Bandung.
Rizka Rizlia, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.